Untuk mencabut visa on arrival.
Ingin ke Bali.
Dan yang dideportasi sekarang.
Karena sudah diamputasi.
Itu langsung sudah.
Tidak boleh lagi berkunjung ke Bali.